Hingga akhir Maret 2018, pembangunan Light Rail Transit Jabodebek tahap pertama sepanjang 44 km.
LRT Jabodebek dicanangkan beroperasi pada Maret 2020.
Pengerjaan jalur ini tidak menemui hambatan berarti karena dibangun di sisi jalan tol Jor dan Jagorawi yang tidak membutuhkan pembebasan lahan.
Direktur Utama PT Adhi Karya Budi Harto Jumat siang menyatakan jalur LRT Cibubur Cawang siap diuji coba menggunakan kereta dari PT Inka pada pertengahan 2019.
Dengan demikian maka jalur Cawang Cibubur telah connect dan insya Allah tidak lama kita akan menyelesaikan kerjaan rel dan sistem kelistrikan.
Kendala utamanya adalah pembebasan lahan di Bekasi Timur.
Kita perlu 10 hektar lahan di sana untuk depo yang saat ini sampai saat ini masih proses, insya Allah dalam waktu tidak lama lagi akan bebas.
Kalau untuk di cabang Dukuh Atas apa yang paling menjadi kendala?
Yang paling jadi kendala.
Di sana adalah keramaian lalu lintas. Kalian tahu semua bahwa sangat ramai sekali. Kami mempunyai window time untuk bekerja sangat sempit sekali, jam 11 malam sampai jam 4 saja.